Ke informasi lainnya, stigma negatif orang tua tunggal sering menutup fakta tentang betapa beratnya orang tua tunggal menjalani hidup dan membesarkan anak seorang diri.
Sebuah komunitas yang diawali di Yogyakarta menjadi wadah orang tua tunggal untuk saling berbagi.
Beginilah keseharian Dewi Novita Puspasari di rumahnya di kawasan Ngaglik, Sleman, Yogyakarta.
Dewi menekuni bisnis makanan untuk menunjang kehidupannya sebagai orang tua tunggal yang harus menghidupi kedua anaknya.
Dewi berpisah dengan suami lebih dari 6 tahun silam. Dewi tak sendiri.
Bersama sejumlah orang tua tunggal lainnya, ia bertukar informasi soal bisnis dalam program Lajada atau Lapak Janda Duda.
Yang merupakan suatu program dari komunitas Single Parent Indonesia in Motion atau biasa disebut Spin Motion.
Tak ada satupun dari mereka yang berharap menjadi orang tua tunggal.
Namun, kehidupan saat ini harus mereka hadapi demi si buah hati.
Saya tidak mau anak-anak saya bohong atau menutup-nutupi yang justru nanti akan membuat mereka tuh semakin nggak pede.
Jadi memang kami ini berbeda, kami ini apa adanya.
Dan itu tidak membuat kami lemah, kami tetap baik-baik saja.
Senada dengan Dewi, Firly, ibu berusia 34 tahun ini merasa lebih kuat ketika harus mengasuh empat orang anaknya.
Anak-anak saya adalah sumber kekuatan saya.
Mereka adalah anak-anak yang luar biasa.
Saya pikir akan sangat menyedihkan kalau misalnya saya tidak bisa menjadi sosok yang tegar, tidak bisa menjadi sosok yang kuat.
Komunitas Spin Motion ini didirikan Yasin Malenggang sejak 2008.
Dengan anggota berjumlah lebih dari 4.000 orang yang tersebar di 16 kota.
Tak ingin anak dari orang tua tunggal mengalami perundungan.
Seperti dialaminya saat ayahnya meninggal pada usia 5 tahun.
Yasin bertekad menjadi orang tua kedua bagi anak-anak anggota lainnya.
Ia juga meminta anggota lain untuk mengikuti jejaknya.
Ada masalah yang cowok nih yang mamah kayaknya nggak tahu mas gimana kan.
Mikirku, nah mungkin bisa ke Om Yasin juga kayak gitu.
Kita kayak keluarga, memang benar-benar kayak keluarga, saling support, saling.
Kalau punya ada masalah salah satu atau sakit atau apa, kita benar-benar support.
Menurut Yasin, stigma negatif orang tua tunggal masih sangat kuat di masyarakat.
Bahkan, kata janda sering dibuat bahan candaan dan cemoohan.
Padahal faktanya, beratnya perjuangan orang tua tunggal justru seharusnya mematahkan kesan negatif.
Kalau kita lihat bahwa etos dan semangat hidup mereka.
Para single mom yang ada di kelompok atau komunitas kami ini.
Mereka betul-betul memiliki semangat yang tinggi.
Bahwa mereka sadar satu-satunya harapan untuk masa depan anak-anak mereka.
Satu-satunya yang bisa melindungi, mengasuh, dan memelihara anak mereka adalah mereka seorang diri.
Akan orang tua tunggal.
Komunitas Spin Motion tak pernah melarang anggotanya untuk memiliki pasangan kembali.
Mereka tetap bisa menjadi anggota dan berbagi pengalaman dalam perspektif baru.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.